Dan juga untuk Pilkada Surabaya, Partai Gerindra sedang mempersiapkan Ahmad Dhani untuk maju sebagai wali kota.
Dan juga untuk Pilkada Surabaya, Partai Gerindra sedang mempersiapkan Ahmad Dhani untuk maju sebagai wali kota.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.